Gugus Tugas Percepatan Penanggulangan COVID-19 Jawa Barat akan mewajibkan pemakaian masker bagi masyarakat yang beraktivitas di ruang publik mulai 27 Juli mendatang.
Para pelanggar akan didenda mulai dari 100 hingga 150 ribu rupiah atau kerja sosial.
Penerapan sanksi tersebut karena menurunnya kedisiplinan masyarakat menerapkan protokol kesehatan saat beraktivitas di luar rumah.
Para pelanggar akan dikenakan denda sebesar 100 hingga 150 ribu rupiah atau kerja sosial.
Peraturan gubernur yang akan menjadi payung hukum dan pengecualian dari aturan tersebut kini tengah dimatangkan.
Rencananya pemberlakuan denda akan dimulai pada 27 Juli mendatang.
Hal ini dikarenakan pemberian waktu untuk sosialisasi kepada masyarakat.
Yang diwajibkan itu adalah di luar rumah, tempat umum dengan pengecualian.
Kalau dia sedang pidato seperti saya, itu tidak harus ya.
Kemudian sedang olahraga kardio tinggi, lari kencang, sepeda kencang, itu diizinkan.
Dan sedang makan di ruang publik itu juga dibolehkan.
Di luar itu akan ada denda.
Nah, akan dimulai di tanggal 27 Juli.